Warga sempat panik saat terjadi hujan abu vulkanik di wilayah Kecamatan Candipuro, Lumajang.
Bahkan seorang warga mengumandangkan azan saat hujan abu vulkanik terjadi.
Hujan abu ini terjadi setelah Gunung Semeru meluncurkan awan panas guguran sejauh
Km ke kawasan Besuk Kobokan yang berhulu dari Gunung Semeru. Warga langsung menyelamatkan.
Diri dengan membawa keluarga mereka ke tempat yang lebih aman. Bahkan sejumlah jalan raya macet.
Lantaran banyak warga yang ingin menyelamatkan diri. Hujan abu terjadi dengan intensitas tinggi.
Setelah awan panas guguran terjadi. Bahkan tebalnya hujan abu membuat jarak pandang terganggu.
Sementara itu, warga di Desa Sumberwuluh, Kecamatan Candipuro, Lumajang mengaku melihat erupsi Gunung
Semeru pada Minggu pagi sekitar pukul 4.30 menit.
Waktu Indonesia Barat. Awan panas guguran tersebut terus mengalir ke kawasan Besuk Kobokan hingga sejauh
Km. Ia dan keluarganya pun segera mengungsi ke Balai Desa Penanggal lantaran abu vulkanik.
Mengguyur desanya. Itu meletus jam 4.30 itu, tapi nggak di atas, yang di bawah yang meletus, Mas. Terus.
Mengalir terus mengalir, tambah besar, tambah besar gitu.
sampai sekarang ini belum sampai sekarang ini belum sampai sekarang ini belum sampai sekarang ini belum
Erupsi Gunung Semeru hari ini membawa rasa trauma bagi warga yang tinggal
Di lereng Gunung Semeru. Warga mengaku masih trauma dengan erupsi Gunung Semeru pada 4 Desember 2020.
Atau tepat satu tahun yang lalu. Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.